Dewi ya? Termasuk aku. Kenapa sih kamu harus selalu ada di antara aku?
Kenapa sih kamu harus selalu ganggu hubungan aku?
Aku nunggu. Andre ke mana sih, kok belum datang-datang?
Apa dia ketiduran ya?
Andre, kamu di mana? Aku dari tadi nungguin kamu loh.
Astagfirullahalazim, aku ada janji sama kamu dari tadi. Ya Allah.
Lila, Lila, dengerin aku dulu. Tadi aku ketemu sama Dewi di jalan.
Terus habis itu katanya dia itu nyari saudaranya dan aku bantuin dia.
Oh, gara-gara Dewi.
Lila, Lila, yaudah sekarang aku sana ya. Aku on the way ke sana ya.
Nggak usah, Dendre.
Lagi udah kemalaman, aku udah capek.
Udah dulu ya.
Selalu aja.
Semua urusan jadi lupa.
Kalau kamu udah ketemu Dewi ya.
Kenapa sih kamu harus selalu ada di antara aku sama Andre, Wi?
Kenapa sih kamu harus selalu ganggu hubungan aku sama Andre, Wi?
Kok aku mikir kayak gitu sih?
Aku nggak boleh mikir kayak gitu, aku nggak boleh mikir kayak gitu.
Aku nggak boleh iri sama Dewi, aku nggak boleh iri sama Dewi.
Dia kan gak pernah minta keadaan seperti itu.
Dan selama ini Dewi juga baik sama aku.
Udah.
Aduh, aduh, aduh, Sa.
Aduh ya Allah.
maaf wih aku masih sedang berusaha
maaf wih aku gak sengaja
Aku nyenggol kamu pelan banget, tapi kamu kayak kesakitan banget.
Semalam aku ditusuk sama orang jahat.
Ketusuk gimana, Wi? Kok bisa sih?
Jadi kemarin itu aku kan lagi nyariin Maya.
Eh, malah ketemu sama Andre.
Untung aja ada dia.
Jadi pas aku ketusuk, dia yang nemenin ke rumah sakit.
Dia yang bantu aku.
Andre yang bawa kamu ke rumah sakit.
Iya, Sat. Untung aja ada dia.
Andre, kok semalam Andre nggak cerita apa?
Kok lu di sini, Sat?
Benar semalam lo bantuin Dewi nyariin Maya?
Iya, gue emang ketemu sama dia.
Lu jahat banget sama gue, Andre.
Tapi ternyata apa, Andre?
lo ingkarin janji lo sendiri lo bahkan gak bilang kalau lo ketemu sama

Emang semalam gue itu ketemu sama dia.
Dia ada di jalan, katanya dia itu mau nyari saudaranya.
Udah gue tolongin dia.
Dan maaf kalau emang gue belum cerita sama lu.
Emangnya lu tuh senang ngeliat dia kesusahan?
Gue gak mau ngeliat dia susah.
Gue udah nuduh lo yang enggak-enggak.
Gue tau lo gak bakal ingkarin janji lo.
Lo tahu kan, Bre?
Dewi itu sangat berarti buat gue.
Gue takut banget kehilangan dia.
Sedangkan kalau gue harus bersaing sama lo.
Gue pasti kalah, Andre.
Lo itu kan sempurna, sedangkan gue apa?
Gue gak akan ingkarin janji gue kok.
Bukannya jagain warung jamu kamu yang gak penting itu.
Nenek tenang aja.
Aku nggak lama-lama kok di sini.
Kebetulan aku tadi cuma mampir sebentar.
Nenek nggak usah mikirin aku.
Lebih baik nenek mikirin perusahaan nenek aja.
Karena aku akan buktiin.
Kalau usaha aku bisa ngalahin perusahaan nenek.
Nenek doain aku ya.
Udah.
Nenek, udah.
Dan itu nggak usah marah-marah gitu dong.
Ini tuh lihat tuh.
Kalau nenek marah-marah nanti kerutannya tambah banyak.
Ini nenek mau ke mana?
Kok dandanannya lain?
Mau ke arisan?
Di Cafe Delima deket sini.
Udah cantik nenek.
Lagi banyak tamu nggak, Wi?
Gak ada sama sekali.
Kan udah lewat jam makan siang.
Bagus kalau gitu.
Gimana kalau kita tutup warungnya sekarang, Wi?
Lah, emangnya kenapa?
Aku pengen ngajak kamu ke suatu tempat, Wi.
Untuk mempromosikan warung kita.
Sekali-sekali kita nyamperin pelanggan.
Aduh, Jeng Widya ini.
Memang tiada duanya.
Sudah berumur gini masih kelihatan tambah cantik aja ya.
Mana sehat terus lagi.
Buktinya masih kuat pimpin perusahaan ya.
Apa sih, Jeng, rahasianya?
Satria, ngapain kamu di sini?
Aku mau mempromosikan usahaku, Nek.
Kamu jangan macam-macam ya.
Nenek nggak usah khawatir.
Aku nggak bakal macem-macem kok.

kamu harus beri ini ke mereka

Kalau ibu-ibu dan tante-tante mau tahu.
Apa rahasia nenek supaya tetap cantik dan sehat?
Rahasianya di jamu ini.
Dan selalu makan makanan yang sehat.
Jadi kalau misalnya tante-tante dan ibu-ibu punya waktu lenggang,
Mampir deh ke warung aku.
Nanti aku bisa jelasin semua jamu-jamu yang bikin cantik.
Di sana bisa juga dipakai buat arisan kok.
Kan bosen kalau arisan di kafe terus.
Sekali-sekali cari tempat yang beda dong.
Nanti aku janji, aku bakal kasih diskon buat semuanya.
Loh, Jeng, cucunya sekarang buka warung jamu ya?
Iya, bukannya dia kerja di perusahaannya Jeng Widya.
Jangan-jangan perusahaan jamu ini miliknya Jeng Widya.
Kok bisa sih, Jeng?
Jualan jamu begini kan kampungan.
Nggak ada yang kampungan kok, Tante.
Asal kita serius melakukannya.
Sebaiknya kamu pergi dari sini sekarang juga.
Belum cukup kamu bikin malu nenek, ha?
Bikin malu apa sih, Nek?
Harusnya nenek bangga dong kalau aku sekarang udah punya usaha baru.
Kan sekali-sekali nggak apa-apa kalau nenek membantu aku mempromosikan usaha aku ini.
Memangnya kamu pikir sejak kapan nenek merestui usahamu yang norak dan kampungan ini?
Dasar pikiranmu memang dangkal.
Makanya kamu gak pernah bisa sukses.